Lantaran membuat kerumunan, kegiatan pelatihan tenaga pendidik atau guru sebuah sekolah Kota Palangkaraya, Kalimantan Tengah dibubarkan petugas.
Tindakan tegas dilakukan karena Kota Palangkaraya masih berada dalam wilayah PPKM level 4.
Kegiatan pelatihan guru sekolah menengah kejuruan ini digelar di Aula SMKN 1 Palangkaraya, Kalimantan Tengah pada Rabu pagi.
Dihadiri puluhan orang termasuk PLT Kepala Dinas Pendidikan Provinsi Kalimantan Tengah.
Di tengah acara, Satgas COVID-19 setempat datang dan langsung membubarkan acara.
Menurut petugas, pelatihan guru secara tatap muka ini melanggar aturan.
Jumlah peserta di dalam ruangan melebihi kapasitas, yakni maksimal 25%.
Sementara Kota Palangkaraya masih menerapkan PPKM level 4.
Satgas memberi teguran keras kepada penyelenggara yang membuat kegiatan massal tanpa izin.
Jika tidak ketahuan petugas, pelatihan tatap muka puluhan guru ini akan berlangsung selama 13 hari. Informasi yang kami terima, di sini ada kegiatan IHT, in-house training guru-guru SMK Negeri 1 Palangkaraya. Mau tidak mau kita minta.